Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Kementerian Keuangan memastikan penerapan tarif baru pajak pertambahan nilai atau PPN.
9 bahan pokok atau sembako tidak dalam waktu dekat.
Tarif PPN tersebut masuk dalam draft atau naskah rancangan Undang-Undang Ketentuan Umum.
Dan tata cara perpajakan yang saat ini masih berada pada pimpinan DPR.
Serta belum dibahas pada tingkat komisi.
Staf khusus Menteri Keuangan Justinus Prastowo mengatakan
Tujuan pemerintah untuk melakukan perbaikan aturan PPN dalam RUU KUP.
Adalah untuk memperkuat pengawasan perpajakan.
Pasalnya, terlalu banyak pengecualian barang dan jasa.
Sehingga tidak masuk dalam administrasi perpajakan.
Selain itu, terlalu banyak pengecualian dalam perpajakan.
Menimbulkan distorsi atau ketidakjelasan.
Seperti dibalik istilah sembako, terdapat barang premium.
Yang dinikmati kelompok atas yang belum dikenakan pajak.
Seperti beras dan daging premium.
Yang tidak dikonsumsi.
dpr mencoba mengatakan
bahwa perpajakan yang diperlukan
adalah untuk memperbaiki perpajakan
yang tidak dikonsumsi oleh masyarakat bawah
Dibahas dulu dengan DPR.
Dengan akademisi, pengamat pelaku usaha.
Pasti butuh waktu cukup panjang.
Penerapan pun tidak akan dalam waktu dekat.
Sehingga masyarakat kami mohon untuk tetap tenang.
Pemerintah betul-betul memikirkan.
Supaya tidak terbebani.
Tetapi kita juga menjaga keberlangsungan negara kita.
Dengan pembiayaan yang sustainable.
sementara itu asosiasi pedagang pasar seluruh indonesia
Sementara itu, Asosiasi Pedagang Pasar Seluruh Indonesia.
Indonesia APPSI meminta pemerintah.
Tidak gegabah menerapkan PPN untuk sembako.
Karena merupakan kebutuhan pokok masyarakat.
Akan berdampak pada penurunan daya beli masyarakat.
Hingga penurunan pendapatan para pedagang pasar.
Sedangkan ekonom Indef Eni Srihartati.
Menilai pembahasan pengenaan tarif baru pajak.
Pertambahan nilai bahan pokok tidak tepat.
Di tengah proses pemulihan ekonomi akibat pandemi COVID-19.
Pemerintah dinilai kurang peka.
Karena penerapan PPN untuk bahan pokok.
Dapat menurunkan daya beli dan konsumsi masyarakat bawah.
Yang masih tertekan akibat virus corona.
Wacana tersebut juga dinilai Indef.
Dapat mencederai rasa keadilan publik.
Dengan dikenakannya pajak.
Otomatis harga sembako ini akan naik.
Itu nanti akan mempengaruhi.
Daripada daya beli masyarakat kita.
Padahal kita tahu di masa pandemi seperti ini,
pertempuhan pilihan pilihan
Beli masyarakat kita semakin menurun.
Ini yang menurut saya sudah mengusik gitu kan.
Mengusik keadilan, rasa keadilan publik.
Jadi mana yang dimaksud dengan multi tarif tadi?
Kalaupun toh ya ini kan berjanji.
Tapi yang sudah dieksekusi adalah justru ya.
Yang menerima adalah kelompok-kelompok berpenghasilan tinggi.